Satu orang korban semburan awan panas Gunung Semeru ditemukan di Sungai Leprak, Desa Sumberwuluh, Kecamatan Candipuro, Lumajang, Minggu pagi.
Korban berjenis kelamin perempuan ini tertimbun material vulkanik erupsi Gunung Semeru.
Petugas tim SAR dan warga mendatangi Sungai Leprak, Dusun Bondeli Selatan, Desa Sumberwuluh, Kecamatan Candipuro.
Setelah mendapatkan laporan adanya penemuan satu orang korban awan panas Gunung Semeru.
Korban ditemukan tewas tertimbun material awan panas Gunung Semeru di sungai tersebut.
Korban berjenis kelamin perempuan.
Petugas kesulitan mengidentifikasi korban karena mengalami luka bakar di sekujur tubuh.
Jenazah kemudian dibawa ke RSUD Dr. Haryoto Lumajang untuk autopsi.